Saya akan memberikan seluruh jiwa dan raga saya untuk Akang.
Maafkan, apakah Akang malu dengan semua ini?
Sakinah, kamu ngapain sih ke sini?
Saya tidak bermaksud.
Stop, jangan bicara kamu.
Kamu tunggu di sini. Saya temuin.
Saya yang tidak bisa menjaga pandangan mata saya.
Mami benar.
Tidak tahu kalau mereka akan bercinta di ruang tamu.
Padahal mereka selalu melakukan itu dalam kamar.
Mereka itu benar-benar keterlaluan.
Hampir tiap malam mereka melakukan itu.
Tidak apa-apa kok, Bu.
Lagi pula itu kan wajar.
Karena mereka itu sudah menjadi suami istri yang
Hampir tiap malam.
Ozi ada di sini menemani Feby.
Apa yang sudah merasuki pikiran kamu sampai kamu berani datang ke apartemen Feby? Hah?
Sakinah, jangan bikin aku naik darah dengan kenaifan kamu yang konyol itu.
Ayo jawab. Siapa yang udah menghasut kamu? Siapa?
Maafkan saya, Kang. Ini semua kemauan Ina sendiri.
Tidak ada paksaan dari siapa pun atau hasutan dari siapa pun.
Maafkan kelancangan Ina, Kang.
Tapi yang jelas.
Kamu sudah.
Kamu sudah bikin malu aku di depan mertua aku dan juga istri aku.
Tapi bukankah Ina juga istri
Jadi Akang tidak perlu malu.
Diam kamu, diam.
Udah salah, masih aja bela diri.
Ngaku aja kalau kamu memang berniat mau mergokin aku.
Iri karena aku nggak mau mesra-mesraan sama kamu.
Oh iya, benar, benar, benar.
Maka itu kamu berniat balas dendam sama aku dengan membawa mertua aku datang ke tempat Feby di pagi-pagi buta.
Maafkan Ina, Kak.
Demi Allah, semua yang terjadi di rumah tangga kita itu adalah kesalahan Ina.
Karena Inah tidak bisa membahagiakan.

Maka dari itu, Ina ikhlas menjalani perkawinan ini.
Bener. Kamu ikhlas?
Apa pun itu, asalkan Akang bahagia, Ina juga bahagia.
Sekalipun Ina harus dipoligami.
Kamu yakin? Kamu siap menerima Feby menjadi orang ketiga dalam perkawinan kita?
Asalkan Akang bahagia.
Indah juga akan merasakan bahagia.
Karena Ina yakin semua ini adalah kehendak Allah.
Yang lahir di muka bumi ini.
Mereka sudah membawa takdirnya masing-masing, Kang.
Syukurlah kalau begitu.
Saya jadi nggak perlu bingung-bingung lagi menggilir kamu.
Mungkin saya akan lebih sering tinggal bersama Feby.
Atau mungkin juga saya nggak akan pernah pulang lagi ke sini.
Ya Allah, Inah.
Walaupun sangat pedih hati ini.
Tolong kuatkan hambamu ini, ya Allah.
Jangan biarkan mata ini menetes di hadapan suamiku.
akan kubah dirimu ya allah
jangan kubah dirimu ya allah
ya allah ya allah
Nanti aja ya.
Mami, kita pulang yuk.
Macam apa kamu pulang tengah malam kayak gini?
Akang sudah di sini ya.
Akang kan seharusnya ada di rumahnya Teh Feby.
Apartemen temenin Teh Feby.
Kang, Teh Febinya ditinggalin sendirian.
Kasian deh lo, Teh Feby.
Kamu ini apa-apaan sih?
Udah pergi tanpa izin dari saya.
Akang sekarang diam aja.
Akang tuh jangan banyak bicara.
Kepala Ina teh jadi pusing, tahu.
Cuma ini yang bisa bikin Inah jadi senang.
Dan stres Inah hilang.
Kamu pasti baru pulang dari bar atau diskotik.
Ngomong kamu. Bawa alkohol.
Siapa yang mengajak kamu ke diskotik?
Siapa yang sudah menghasut kamu?
Ayo, katakan siapa?
Akang kenalkan.
Dia mertua Akang, kan?
Tolong jangan bilang sama dia.
Kalau Ina yang ngasih tahu, Kang.
inah takut kang
Takut, Kak.
Allah. Apa
Yang sudah aku perbuat.
Ma, apa maksud Mami mengajak Sakinah ke tempat hiburan malam dan mengajaknya bermabuk-mabukan?
Mami mau mempermalukan saya lagi?
Hei Ozi, bukan Mami yang mengajak Sakinah.
Tapi Sakina yang minta Mami untuk ditemani ke tempat hiburan.
Mami bohong. Mami bohong. Sakinah tidak seperti itu.
Sakinah tidak mungkin melakukan hal itu kalau tidak ada orang yang menghasutnya, Mam.
Sakina terlalu naif untuk mengenal dunia malam, Mam.
Ya, tadinya juga Mami sependapat dengan kamu.
Dia itu wanita muslimah yang baik, berkerudung dan bercadar.
Dia itu tidak jauh beda dengan wanita-wanita malam lainnya.
Dia itu ingin mempermalukan kamu, Ozi.
Cukup, Ma. Cukup.
Saya jauh lebih mengenal Sakinah dibandingkan Mami.
Saya tahu, Sakinah adalah wanita yang sangat memegang teguh ajaran agamanya.
Sakina tidak mungkin menelanjangi dirinya dengan bermabuk-mabukan. Tidak mungkin, Mam.
Dia terlalu polos.
Dia sangat mudah dipengaruhi oleh orang-orang licik yang ingin menjerumuskan dia.
Oh, jadi sekarang kamu membela Sakinah?
Kamu lebih mengenal Sakina daripada Feby.
Atau jangan-jangan kamu sudah tertarik dengan Sakinah?
Jangan mengalihkan pembicaraan, Ma.
Saya tahu, Mami menjebak dia dengan mengajak dia ke tempat hiburan malam.
Apa sih maksud Mami? Apa, Mam?
Oh, jadi kamu menuduh Mami dengan pikiran busuk kamu itu?
Padahal kamu tahu, tekanan-tekanan yang kamu lakukan pada Sakina membuat dia mengalami depresi.
Kamu takut kan kalau sampai Sakina masuk rumah sakit jiwa karena mengalami depresi?
Kamu takut mempertanggungjawabkan kepada orang tuanya.
Man, itu urusan saya.
Tolong Mami jangan ikut campur masalah ini.
Seharusnya kamu itu senang karena Mami sudah menemani Sakina ke tempat hiburan.
Dan itu juga mengurangi resiko.
Dia mengalami depresi.
Saya tidak perlu berterima kasih untuk itu, Mang.
Karena saya tidak ingin menjatuhkan harga diri saya di depan Mami.
Oh, kamu memang orang yang tidak tahu berterima kasih pada pengorbanan orang lain.
Mami tidak mau kalau sampai kamu mempermainkan Feby.
Mami tidak akan rela kalau sampai kamu memperlakukan Feby sama dengan kamu memperlakukan Sakina.
Saya tidak perlu Mami ingatkan soal itu, Mam.
Saya tahu bagaimana caranya membuat Feby bahagia.
Halo, Kang Fauzan. Assalamualaikum. Sakinah. Kang, saya cuma mau nanya. Akang hari ini pulang ke rumah tidak? Ngapain?
Sih kamu pakai tanya-tanya segala.
kalau kamu mau keluar sekarang juga ya
Karena saya sekarang tidur sama Feby. Kamu ikhlas kan?
Insya Allah, Inah ikhlas. Siska, kamu ngapain di sini? Aku mau ikut kamu.
Kamu keluar sekarang.
Juga ya. Aku harus berangkat kerja.
Yaudah kamu ikut.
Tapi cuma sampai depan aja.
Ya.
Cukup sampai di sini aja.
Mau, Aben. Masa kamu tega banget sih?
Kamu ninggalin aku di tengah jalan kayak gini.
Aku ada meeting operasional besar siang ini.
Aku juga ada tugas menjaga kesehatan pasien-pasien aku.
Aku sibuk banget.
Itu ada taksi.
Pak, Pak, berhenti, Pak.
Enggak mau, Ben.
Aku nggak mau naik taksi.
Kenapa sih gak kamu aja yang nganterin aku?
Setelah aku kerja, setelah aku praktek.
Nanti kamu kecapean loh.
Lagian juga di sana nggak ada tempat istirahat.
Kan aku bisa istirahat di ruangan kamu.

Biar Inah bantu ya memilih baju-bajunya.
Tolong pilihkan beberapa potong.
Pakaian kantor buat saya.
Saya nggak mau nanti meeting di kantor dengan pakaian seadanya.
Kau pilih yang bagus ya.
Karena saya mau pergi dari tempat Feby.
Jadi harus yang keren ya. Pilihin ya.
Kuatkanlah hati saya, ya Allah.
Setelah satu minggu lebih kami tidak bertemu.
Kang Fauzan datang hanya untuk mengambil pakaiannya.
Bahkan tinggal beberapa jam saja dia tidak mau, ya Allah.
Udah satu minggu ini saya nggak pernah pulang ke sini.
Tapi kamu gak pernah bertanya sama saya.
Nggak pernah komplain sama saya soal penggiliran waktu.
Biasanya kan istri-istri yang dipoligami itu suka bertanya sama suaminya.
Kang, saya sudah menyatakan diri.
Pantang buat saya menarik kata-kata yang sudah saya ucapkan.
Itu sama saja.
Saya menjilat.
Udah saya sendiri, Kang.
Tapi sejujurnya saya memang sedang belajar untuk menjadi istri yang ikhlas.
Walaupun semua itu tidaklah mudah.
Tapi insya Allah saya mendapatkan ikhlas yang sesungguhnya nanti.
Karena saya ingin mencapai surga yang dijanjikan Allah.
Bagi istri-istri yang sabar dan juga takwa.
Sakinah dan Feby.
Dua pribadi yang sangat berlawanan.
Feby dengan sikap posesifnya.
Sedangkan Sakinah dengan sikap apatisnya.
Hal yang gak pernah saya temui dalam diri Feby selama ini adalah pengabdiannya sebagai istri.
Di sini saya selalu dilayani.
Tapi di rumah Feby, saya nggak pernah mendapat pelayanan khusus.
Kecuali soal pelayanan ranjang.
Sudah cukup kamu menunjukkan bakti kamu sama saya.
Walau bagaimanapun, kamu itu istri saya, bukan pembantu.
Yaudah kalau gitu saya jalan ya.
Uang belanja sudah mulai hampir menipis.
Kapan Dono Tuan mau menyuruh kami belanja lagi?
Ah, kebetulan kalau gitu.
Mendingan saya dan Sakinah aja yang belanja ke supermarket.
Sakinah, anggap aja ini sebagai hadiah.
Karena keikhlasan kamu.
Mengizinkan saya menginap di tempat Feby.
Kamu seneng kan diajakin jalan-jalan sama saya ke supermarket?
Baiklah, Kang. Kalau itu sudah menjadi keputusan Akang.
Saya akan mengikuti. Misi, Kang.
Kasihan sekali perempuan bodoh ini.
Dia pikir hanya dengan mengantarnya ke supermarket.
Saya bisa jatuh cinta?
Ruben, kamu mau kan nemenin aku ke swalayan sebentar?
Aku nggak bisa, Siska.
Aku harus berangkat kerja sekarang.
Pasien-pasienku sudah menunggu.
Aduh baby, please.
Aku janji aku gak bakal lama.
Subhanallah, cantik sekali gadis ini.
Jangan-jangan dia kekasihnya Dokter Ruben.
Tapi kenapa Dokter Ruben tidak pernah bilang ya soal kekasihnya?
Rupanya.
Kita punya kebutuhan yang sama, Sakinah.
Sehingga kita bisa ketemu di supermarket.
Oh ya, kenalin ini Siska.
Dari cerita Sakinah, nggak mungkin Fauzan mau mengantarnya ke supermarket.
Apa sebenarnya yang telah terjadi di antara mereka?
Jangan-jangan Sakinah udah berdamai dengan suaminya.
Saya tahu, dokter sombong ini pasti merasa tidak nyaman melihat saya jalan berdua dengan Sakinah ke supermarket.
Rasakan. Kamu pasti cemburu. Saya akan panasin kamu sekalian.
Ayo, masih banyak belanjaan yang harus kita beli.
Hindarkanlah Kang Fauzan dari perasaan sombong dan dengki.
Supaya dia terhindar dari amarahmu ya Allah.
Saya tidak bahagia dengan sikap Kang Fauzan sekarang ini.
Semua ini justru membuat hati saya bertambah luka dan tambah perih.
Tolong sembuhkanlah sakit hatiku ini ya Allah.
Ternyata semua sentuhannya barusan tak lebih cuma sekedar sandiwara.
Kang Fauzan hanya ingin menjadikan saya sebagai alat untuk memanasi Dokter Ruben.
Kasihan sekali Dokter Ruben.
Sebentar ya, aku mau ambil itu dulu.
Selamat ya. Akhirnya perdamaian di antara kalian berhasil.
Kamu dan suamimu terlihat mesra.
Aku turut bahagia.
Kalian itu seperti pasangan yang saling mencintai.
Betulkah begitu, Dok?
Kami terlihat bahagia dan mesra.
Saya akan anggap itu adalah sebuah doa.
Mudah-mudahan saja suatu saat nanti saya dan Kang Fauzan bisa menjadi suami istri yang saling mencintai.
Jadi kamu dan Fauzan itu belum...
Hubungan di antara kami belum ada kemajuan apa-apa.
Semua yang tadi dokter lihat itu hanyalah sebuah sandiwara, dok.
Jadi semua yang kemesraan itu cuma sandiwara aja.
Shit. Ngapain mereka pada mojok di situ?
Jangan-jangan wanita bercadar itu selingkuh dengan Ruben.
Kurang ajar.
Saya sangat mencintai Kang Fauzan.
Saya hanya bisa berharap semua kemesraan yang tadi dia berikan pada saya.
Suatu saat nanti bisa menjadi kenyataan.
Jangan putus asa ya, Sakinah.
Kamu harus terus berdoa dan memohon pada Allah.
Insya Allah, kebahagiaan yang akan kamu dapatkan.
Saya juga akan terus berdoa buat kamu dan Fauzan ya.
Terima kasih atas kemuliaan dokter.
Dokter.
Kamulah kemuliaan itu.
Kamu itu istri yang mulia di mata Allah.
Dasar laki-laki nggak tahu diri.
Ganggu istri orang aja. Ajar.
Akang udah, Akang astagfirullahaladzim.
Kamu yang sabar dong.
Udah jangan berkelahi lagi. Ayo.
Saya meluluri badannya Kang Fauzan.
Sesuai dengan petunjuk.
Tapi bagaimana cara melulurkannya?
Masa saya harus membuka baju Kang Fauzan?
Nanti pasti dia akan marah.
Karena saya tidak minta izin.
Bagian lehernya saja.
Itu kan luluran.
Kenapa kamu pakaiin sama aku?
Kamu ngeledek aku ya?
Emang aku perempuan dipakai lulur segala?
Kamu mau bikin aku marah?
Kalau kulitnya saya bersihkan.
Kamu malah nambah kerjaan.
Aku udah mandi, udah bersih.
Tinggal tidur, sekarang harus kamar mandi lagi bersih-bersih.
Padahal aku capek, Sakinah.
Seharian aku di kantor, pengen langsung istirahat.
Akang tidak suka ya?
Kalau Inaya memakaikannya.
Akang lebih suka.
Kalau Teh Feby yang memakaikannya.
Apaan sih?
agang ada tanaka
assalammu'alaykum ibu linda
Seperti salah Mami.
Bu, usaha saya untuk menyenangkan Kang Fauzan gagal, Bu.
Tadi saya sudah meluluri lehernya.
Tapi Kang Fauzan malah marah sama saya.
Apa triknya yang salah, Bu?
Oh mungkin kampung itu pasti ada yang kelupaan.
Atau mungkin kamu salah membeli lulur buat Fajar.
Tidak, Bu. Saya yakin sekali.
Semua saran yang Ibu anjurkan sama saya.
Udah saya jalankan dengan baik.
Termasuk memijit kaki Kang Fauzan, Bu.
Sakina, kamu jangan putus asa.
Kamu pasti bisa menaklukkan hati Fauzan.
Memang, kadang-kadang laki-laki suka jual mahal.
Padahal dia itu butuh.
Dan saya sangat tahu sekali.

Suka sekali dengan pemanjaan seperti itu.
Saya sangat ingin diperhatikan oleh Kang Fauzan.
Dan saya sangat ingin memperhatikan dia.
Dan saya akan terus minta saran dari ibu.
Untuk bagaimana jalan yang terbaik.
Supaya Kang Fauzan bisa mencintai saya.
Masih banyak rahasia Fauzan yang belum Mami ungkapkan pada kamu.

kamu harus mengingatkan kepadamu
kamu harus mengingatkan kepadamu
apa itu bu
Akan lakukan apa saja untuk Kang Fauzan.
Ozi itu seperti anak kecil.
Dia sangat manja sekali.
Dan dia tidak suka dengan rambut yang gondrong.
Jadi, Femi suka memotong rambutnya.
Dan setelah itu,
Fauzan akan selalu mencium Feby dengan mesra.
Ya lalu dilanjutkan tempat tidur deh.
Sekarang kamu ikuti saran Mami ya.
Dijamin, suami kamu itu pasti akan sayang sama kamu.
Sekarang saya akan melakukan saran ibu itu.
Terima kasih ya, Bu.
Masa orang tidur dipotong rambutnya?
Ya sama aja.
Bangunin macan yang lagi tidur.
Bisa ribut kalian.
Kamu mau membunuh aku?
Maafkan Inah, Kang.
Ina cuma mau merapikan rambut Akang saja.
Rambut Akang sudah panjang.
Kali ini kamu benar-benar bikin saya marah.
Dasar istri nggak tahu diri.
Masa orang lagi tidur rambutnya dipotong?
Kamu dendam sama saya?
Kamu mau melampiaskan dendam kamu?
Dan kamu bisa melakukannya pada saat saya lagi tidur.
Dasar perempuan licik.
Demi Allah, enggak. Indah.
Indah tidak bermaksud jelek sama Akang.
Saya senang kamu menggunting rambut saya pada saat saya lagi tidur.
Perampasan hak asasi.
Lama-lama kamu kurang ajar ya.
Begitu dendamnya kamu sama saya sampai ingin menggunduli rambut saya.
Kamu nih kayak perempuan sakit jiwa.
Jangan kamu membunuh saya?
Kamu mau bunuh saya dengan gunting itu?
Kang.
Tidak bermaksud seperti itu.
Ina tidak pernah dendam sama Akang.
Sampai ingin membunuh Akang.
Ina hanya ingin merapikan rambut Aka.
Kamu keterlaluan, Sakinah.
Tidur. Dengar Sakinah, jangan menyentuh.
Lagi. Ingat itu. Baik, Kang.
Gue.
Itulah ceritanya, Bu.
Bahkan Kang Fauzan sampai mengancam saya.
Untuk tidak boleh menyentuhnya.
Dia sangat marah sama saya, Bu.
Kasihan sekali hidup kamu.
Kamu itu benar-benar hidup dengan suami yang kejam.
Sudahlah, menurut Mami.
Lebih baik kamu itu minta cerai dari dia.
Karena mami itu tidak tega.
Melihat kamu disiksa terus-terusan sama si Ozi.
Saya masih ingin mencari ridho Allah.
Sebagai istri yang baik.
Ya sudah kalau kamu maunya begitu.
Kamu masih punya harapan.
Untuk membuat Ozi bahagia.
Masih ada harapan untuk menyelamatkan perkawinan saya.
Kamu tenang saja, Sakina.
Mami masih punya jurus pamungkas.
Dan ini dijamin pasti berhasil.
Mami sangat tahu sekali.
Kelemahan dari Ozi.
Yang merupakan kelemahan dari laki-laki di dunia ini.
Kamu mau tahu apa itu?
Akang sudah pulang.
Kalau mau ngomong ke sini.
Saya tidak ingin membuat Akang marah.
Tapi justru saya akan membuat Akang bahagia malam ini.
Malam ini saya akan membuat Akang bahagia.
Dan saya akan memberikan kejutan untuk Akang.
Untuk apa kamu pakai pakaian seperti itu, Sakinah?
Atau jangan-jangan kamu berpikir dengan berpakaian seperti itu,
Tertarik sama kamu.
Dari mana kamu dapetin pakaian kayak gitu?
Dari mana saya mendapatkannya?
Itu tidaklah penting, Kang.
Karena yang terpenting bagi saya.
Adalah pengabdian seorang istri terhadap suaminya.
Maka dari itu.
Bahwa ini adalah bagian.
Bagian dari cara saya untuk mengabdi diri sama Akang.
Setelah sekian lama kita menunggu.
Kini sudah saatnya untuk kita segera mengakhiri dosa perkawinan kita, Kang.
Bukankah dosa hukumnya?
Bagi seorang suami.
Yang menolak untuk memberikan nafkah secara batin.
Jadi begitu menurut kamu?
Itu bukan menurut saya.
Tapi itu sudah menjadi ketentuan dari Allah.
Apa yang saya lakukan ini adalah sebuah kewajiban.
Kita akan lebih berdosa.
Jika kita selalu dan terus-terusan menutup mata.
Pada dosa perkawinan yang ada dalam rumah tangga kita ini.
Maka dari itu saya memutuskan.
Kita harus segera mengakhiri dosa perkawinan kita.
Saya akan memberikan seluruh jiwa dan raga saya untuk Akang.
Akang malu dengan semua ini.
Saya juga merasa malu, Kang.
Saya akan menggantinya, Kang.
Jangan, jangan, jangan. Kamu nggak boleh mengkhianati. Udah bagus kayak gini.
Suka. Sakinah, malam ini.
Kamu terlihat lain, Sakina.
Keindahan tubuh yang
Alhamdulillah.

Selamat pagi, Kang.
Akang telah menunaikan tugas Akang.
Dengan cara menafkahi saya secara batin.
Jadi kita sudah melakukan.